Simpang Jomin menjadi jalur pemudik dari arah barat ke arah timur.
dan arus balik dari arah sebaliknya.
Simpang ini merupakan titik temu kendaraan yang datang dari arah Jakarta.
Purwakarta, Karawang, dan sekitarnya.
yang akan menuju Cirebon dan kota-kota di Jawa Tengah.
Pape Laode Habibie Jama mengatakan.
Keadaan Simpang Jomin sudah berbeda.
Sejak Tol Cipali resmi dibuka pada 2015 lalu.
Para pemudik yang biasanya melewati Simpang Jomin.
Mayoritas beralih ke Tol Cipali.
yang menghubungkan Cikopo sampai Palimanan.
Tol terpanjang ini bisa memangkas durasi perjalanan mudik.
Dari Jakarta menuju Jawa Tengah.
Karena kan dulu sebelum ada tol Cipali.
Seluruh kendaraan yang akan mudik ke jalur Jawa.
Sehingga pada saat terbagi.
Dengan simpang ataupun dari tol.
Sehingga saat ini sudah berkurang.
Jadi kurang lebih 80%.
Tentunya kita koordinasi dengan Dinas Perhubungan.
Dan juga dinas lain.
Untuk menyiapkan perlengkapan sarana prasarana.
Untuk penutupan kun-kun.
Kemudian juga menyiapkan barier.
Yang tentunya nanti kita tutupkan di bagian-bagian U-turn.
Sehingga nanti mengurangi crossing antara kendaraan roda 2, roda 4.
Yang akan potong jalur.
Hal ini berdampak pula terhadap pendapatan para pedagang warung.
Dan sopir angkutan umum di kawasan Simpang Jomin.
Terus yang jualan asongan sekarang ya terus terang.
Di sananya susah, dikejar-kejar kamtim.
Suami saya jualan kadang-kadang nggak dapat uang.
Ya ongkos aja gitu.
Oh, di sini panen.
Kalau Lebaran di sini selama seminggu tuh.
Kalau mau mudiknya dari pulangnya juga alhamdulillah. Obat itu setelah makan malam. Perutnya harus kosong.
Sekarang mah kayak sepi lah.
Orang aja lewat kadang nggak ada.
Sangat-sangat drastis banget berkurangnya.
Sangat berkurang dan penghasilan warga-warga di sini juga sangat memprihatinkan.
Berkurangnya ekonomi penghasilan mereka.
Nggak seperti sebelum ada Cipali.
Dampaknya mungkin ya karena ada COVID.
19 itu.
mencari makanan apa buat makannya susah
mereka mengaku keberadaan paul cipali yang dipercaya oleh para pejabat itu tidak terlalu terlalu banyak

Mereka mengaku keberadaan Tol Cipali.
Ditambah kondisi pandemi COVID-19.

Mereka berharap dengan tidak adanya larangan mudik Lebaran tahun 2020.
Kawasan Simpang Jomin kembali ramai.
Dan mampu mendongkrak pendapatan mereka.
dan mampu mendongkrak pendapatan mereka
CNN Indonesia.